Menteri Pertahanan Prabowo Subianto mengenang penggemblengan dirinya saat pendidikan Akabri.
Prabowo mengakui gemblengan yang diterima saat pendidikan membuat ia menjadi teguh membela negara hingga hari ini.
Dalam acara silaturahmi Halal Bihalal dan Syukuran Abituren Akabri 1971-1975 di Kementerian Pertahanan.
Prabowo mengungkap jiwa pengorbanan, pengabdian, serta cinta tanah air diperoleh dirinya saat digembleng oleh senior.
Dalam kesempatan ini, Prabowo juga mengajak alumni Akabri untuk tidak berhenti berjuang agar kelak menjadi contoh bagi penerus cita-cita bangsa.
Kita digembleng oleh mereka dan mereka berhasil memberi nilai-nilai.
Yang terpatri di dalam jiwa kita.
Jiwa pengorbanan, jiwa pengabdian, jiwa cinta tanah air.
Kita menaruh cita-cita kita di pundak kadet-kadet ini.